Satu persatu korban keracunan massal ini dilarikan ke Puskesmas Plaosan, Magetan,
Jawa Timur, Rabu malam. Puluhan warga ini mengalami keracunan usai mengikuti acara.
Buka puasa bersama di Masjid Desa Plumpung, Kecamatan Plaosan pada Selasa sore. Acara
Ini dihadiri sekitar 150 warga. Mereka menyantap menu ayam bakar, urap, lalapan, dan teh kemasan.
Namun selang sehari kemudian warga satu persatu mulai merasakan mual-mual, pusing,
Diare hingga muntah-muntah. Akhirnya mereka dilarikan ke puskesmas setempat untuk mendapatkan
Pertolongan medis. Keluhannya apa sih, Mbak, yang dirasakan sampai saat ini? Masih mual-mual sama anu pusing.
Urap. Ya. Berapa banyak Mbak makannya itu?
Ikannya tuh? Ya semuanya kan satu porsi. Oh, dimakan semua? Satu potong. Menurut Kepala Puskesmas
Plaosan, rata-rata pasien yang mengalami keracunan massal ini datang ke puskesmas sudah dalam
Kondisi lemah, pusing, dan kehilangan cairan tubuh. Dugaan sementara menu urap sayuran dan mentimun
Yang dimakan warga menjadi penyebab keracunan. Hingga Rabu malam, jumlah korban keracunan.
dua puluh enam orang kini petugas medis masih menguji menu makanan

Yang diduga menjadi penyebab keracunan massal. Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.